Dengan beberapa tokoh yang mungkin sebelumnya sulit sekali ditemui gitu. Bagaimana perasaannya Mbak Yeni? Ya.
Jadi sekarang ini kan ada beberapa momen yang menyatukan kita nih ya. Ya. Yang pertama adalah momen World Cup.
Nah, sepak bola, semua orang kumpul gara-gara sepak bola. Dan kedua, pernikahan putra bungsunya Pak Jokowi ini.
Semua orang kumpul juga di Solo gitu. Iya, betul, ya. Jadi ada dua momen persatuan bangsa.
Ya, dan kita lihat di sini Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono baru saja tiba, Mbak Yeni.
Betul, jadi baru saja tiba di Pura Mangkunegara, pasti tentu saja ya, sama seperti Ibu Sinta dan Mbak Yeni.
Pasti akan langsung mendapatkan karpet merah langsung ke pelaminan.
Yang hebatnya Mas.
Kita lihat juga ada Pak CT dan Ibu Anita Dan Mbak Putri Tanjung dan juga Mas Andra di sini. Pak CT, ya.
Izin saya harus sebut dulu Mbak, kalau enggak susah nanti kita.
Iya kan? Karena emang nanti kelewat ya.
Menurut saya ini bagusnya ya.
Pernikahan di Indonesia itu betul-betul mencerminkan sikap dan nilai etika kita dalam berpolitik.
Walaupun mungkin beberapa tokoh yang datang itu punya posisi politik yang berseberangan.
Tetapi ketika ada acara nikahan, ada acara-acara keluarga semacam ini.
Semua perbedaan itu bisa dikesampingkan.
Kita datang sebagai sesama warga bangsa.
Sebagai mungkin orang tua yang pernah menikahkan anak.
Atau anak yang pernah menikah dan pernah mengundang tamu-tamu bapaknya.
Inilah keindahan Indonesia.
Silaturahmi tetap terjaga.
Dan wujudnya salah satunya hadir di resepsi-resepsi pernikahan, Mbak ya?
Makanya di Indonesia itu kan selalu resepsi pernikahan jumlahnya besar, yang datang tuh besar.
Saya sering kali mendapatkan pertanyaan dari teman-teman saya di luar negeri.
Hah? Segitu banyaknya yang hadir di acara pernikahan di Indonesia.
Ribuan, ratusan ribuan.
Biasanya mereka itu ratusan saja sudah kemewahan yang luar biasa.
di sini bisa ribuan mbak ya
di sini bisa ribuan bisa puluhan ribu
Apalagi kalau Mbak Yeni waktu itu nikahnya juga kita tahu, wah banyak banget.
Nggak kalah fantastis juga pastinya ya.
Kaesang nge-tweet, Mbak, di tengah-tengah lagi resepsi pernikahan tadi siang.
Panas gitu ya.
Tapi mungkin saya yakin juga saya mewakili Mbak Yenny Wahid pada saat menikah.
Kayaknya nggak kepikiran ya buat megang gadget kayaknya untuk update status.
Mungkin zamannya kita juga belum gitu ya saat itu ya. Zamannya beda kali. Beda.
Kaesang 99.
gak kenal katanya
Sama lah, kita juga gitu, blur udah kan. Nah, ini itu juga menjawab.
Itu juga menjawab statement dari Mbak Yenny Wahid tadi ya.
Kenapa memang mungkin ribuan orang bisa hadir dalam resepsi pernikahan?
Karena memang ini juga rekan-rekan dari kedua orang tua dari mempelai.
Dan apalagi juga hari ini tasyakuran juga dibuka untuk warga Solo begitu.
Pernikahan di Indonesia bukan pernikahan sang mempelai.
Pernikahan keluarga besar. Oh, iya.
Iya, kan. Betul.
Momennya keluarga besar.
Jadi apa itu simple marriage itu nggak ada tuh, Mbak.